Gustaf kan, dia emang udah dasarnya penipu ya penipu aja. Dan aku sebelnya dia selalu nyari celah buat nipu aku.

Sama kayak Papa Jimmy. Enggak. Enggak mungkin Papa Jimmy yang dicari Dewi. Papa Jimmy, oh iya, Lila langsung sana ya.
Tunggu ya, Pak. Bentar-bentar ya. Bentar, Wi. Aku udah ditunggu orang. Maaf ya, aku nggak bisa bantu kamu. Nggak apa-apa, Mbak. Makasih ya. Duluan ya. Ya.
Allah, apa aku benar-benar nggak bisa ketemu Bapak? Rasanya sampai kapan pun aku nggak bisa berhenti berharap untuk bertemu Bapak. Rasanya.
Sampai kapan pun aku gak akan berhenti berharap bahwa Bapak masih hidup. Apa Bapak selama ini pernah cari aku? Apa Bapak pernah kebingungan dan sedih seperti ini mikirin aku? Atau cuman aku yang kangen?
Sama Bapak. Pak Satria. Ya. Itu sepertinya Non Dewi, Pak. Yang benar kamu. Kamu yakin? Yakin, Pak, yakin.
Cepat, cepat. Kamu antar saya ke sana. Ayo, Pak. Ya udah, kamu jalan duluan. Ini Non Dewi, Pak. Di mana dia? Di depan Bapak. Ya udah, makasih. Wi, Satria, ini minuman untuk kamu. Kamu pasti haus kan? Makasih. Duduk, Sat. Permisi, Pak Satria. Saya mau menunggu di mobil. Oh, ya udah.
Misi, Non. Kamu ngapain di sini, Wi? Kamu baik-baik aja kan? Wi, kamu baik-baik aja kan? Aku kan pernah bilang sama kamu, kalau kamu lagi ada masalah, kamu jangan sungkan-sungkan untuk cerita.
Aku selalu ada buat kamu. Kamu lupa ya? Ada apa sih? Aku ini lagi cari bapak aku, Sat. Aku tahu aku tuh bodoh. Semua orang bilang kalau bapak udah meninggal. Tapi aku
Terus berharap bisa ketemu dengan Bapak. Aku terus bermimpi bisa ketemu dengan Bapak. Dan nggak tahu kenapa, aku punya
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau aku di jalanan tadi karena aku dengar ada orang yang manggil aku. Aku nggak mau Lila nganggap aku gila karena ternyata.

Maaf sebentar, Bu. Wi, Dewi, kamu di mana, Wi? Sat, kita berhenti aja ya. Kita udah cari dari tadi nggak ada yang kenal, nggak ada yang tahu. Dewi capek. Jangan gitu dong, Wi. Ingat, kamu tadi udah janji sama aku kan?

Selama ini kamu selalu menjadi bintang di semua mata orang. Mata mama, nenek.
Sita, bahkan sekarang juga di mata Dewi pun kamu menjadi bintang. Tapi Mama minta kamu janganlah egois. Mama juga tahu kamu kecewa.
Atau mungkin kamu cemburu mengetahui beberapa kenyataan tentang Dewi.
Kamu nggak boleh lupa betapa Dewi sudah banyak sekali berkorban demi kamu. Betapa Dewi juga sudah melakukan banyak hal.
Demi kamu. Nah, coba kamu bayangkan, Andre. Dewi itu sempat hampir saja dijual.
Gustaf. Jadi Gustaf itu jahat.
Sama kamu. Kamu suka sama Dewi? Sekarang dari mana Mama tahu?
Sita? Itu pertanyaan bukan buat Mama, tapi buat kamu, Andre. Karena hanya kamu yang tahu jawabannya. Aduh, aduh. Wi, Wi, Dewi, Dewi, kamu kenapa, Wi? Wi, Wi, kenapa kamu? Aduh, aduh, aduh. Wi. Aduh, nggak apa-apa, nggak apa-apa, kayaknya keseleo. Kamu gimana sih? Harusnya kamu hati-hati dong. Aduh, Aduh, aduh, sakit banget, Sat. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Kamu jangan bangun dulu ya, biar aku bantu. Aduh, kayaknya kita harus pulang dulu deh. Ya udah, sini, sini aku bantu. Aduh, nggak apa-apa. Aku coba sendiri dulu. Kamu yakin nggak apa-apa? Dicoba aja dulu. Aku harus ketemu sama Dewi. Harus cari dia. Loh, kok kamu sendirian? Supirnya mana? Udah aku pecat. Kamu pecat? Iya, aku pecat. Kenapa? Iya, kamu tahu si Gustaf kan?
Dia emang udah dasarnya penipu ya penipu aja.
Dan aku sebelnya dia selalu nyari celah buat nipu aku.
Terus udah gitu yang paling nyebelin lagi.
Kamu tau Dewi kan?
Dia selalu pakai namanya Dewi.
Dan Dewi kan nggak tahu apa-apa, kasihan dia dong.
Udahlah, nggak usah ngomongin Gustaf lagi.
Sebel aku jadi ingetnya.
Jadi selama ini Dewi nggak salah.
Andre, kapan sih kamu lari menghampiri aku?
Bukannya lari ninggalin aku terus kayak gini.
Mai, Dewi kok belum pulang juga ya, Mai?
Nggak tahu ya, Bi.
Tapi Bibi tenang aja ya.
Kita tunggu aja, mungkin ntar lagi pulang kali.
Bi, itu Teh Dewi kali.
Dewinya ada, Bu?
Dewinya nggak ada. Dia belum pulang.
Kami juga lagi nunggu Dewi.
Ibu tahu dia di mana?
Kalau gitu saya permisi ya, Bu ya.